Sejak tahun 2014. Sehingga ketika kita harus menaikkan di bulan Desember,
Pada saat itu bisa mencapai kenaikannya sekitar 5 ribuan lebih per kilonya.
Tapi kita mempertimbangkan beban masyarakat pada saat itu.
Masalahnya di tengah pandemi gitu ya.
Sehingga kita memecah kenaikan itu melalui beberapa tahapan.
Dalam hal ini mungkin dua tahapan.
Gitu ya. Minyak goreng.
Udah mahal, kosong lagi, jarang lagi.
Mending mahal kalau ada.
Udah mahal nggak ada lagi.
Kalau bisa ya pemerintah tolong dah diturunin.
Kalau bisa sebaik mungkin gitu maksudnya untuk pemerintah.
Gas juga sangat keberatan juga nih.
Untuk ibu bapak rumah tangga juga.
Sebagai tulang punggung juga kan sangat keberatan.
sebagai tulang punggung sih
ya adalah istimewa
etme santai ya